Cari jodoh akhirnya dapat juga. Ay, cari jodoh akhirnya dapat juga. Ay, cari jodoh akhirnya dapat.
Juga. Ini boncil nih, beta harus kasih pelajaran buat dia nih, botak licin nih.
Beta mau hantam dia nih. Wah, hantam. Beneran, Bleng, benar. Dia tahu ganggu beta punya nona rambut lurus lagi, Nona Nina. Hah? Aduh, ana ini macam-macam eh.
Pasti ada apa-apa ini, Pleng. Bisa jadi nih, Pleng, dia pengen kuasain pasar genjing lewat nih.
Gue cabut dulu ya. Lo mau ke mana sih? Demen banget ngilang-ngilang. Gue mau ngikutin arah angin aja udah. Ya.
Gue cabut ya. Yuk, see you. Ya. Sakit, sakit. Ah. Pijit aja sendiri ya. Bawel kamu mah. Antum mau ke mana? Antum kebiasaan ninggalin.
Kalau orang salam wajib dibalas, kalau tidak dosa antum. Lagi nyari siapa sih ke sini? Ini kalian kenal
Sama Rimba? Baru aja jalan, Om. Waduh. Kenapa Om deui sih? Ah, aing mah. Hah, ya udah tuh ya, makasih. Assalamualaikum. Fengki. Eh. Fengki.
Ini semua gara-gara antum.
Kenapa jadi saya yang disalahin sih, Mang Paruk? Kamu tuh gara-gara itu tuh kakek.
Kamu kram tuh. Eh, kaki ana kram bukan main-main. Itu juga gara-gara antum jalan terlalu cepat. Kaki.
Ana syok. Astagfirullahaladzim, kamu mah kamu yang salah, saya yang disalahin. Itu mah sama.
Aja lempar batu sembunyi tangan. Ana tidak pernah melempar batu kepada siapa pun. Antum fitnah ya.
Antum kebiasaan eh. Calon ahli surga bicara antum tinggalin.
Apa ini disimpenin aja ya?
Kan nggak boleh, Bu, dilarang, nanti dosa loh, Bu.
Iya juga sih.
Ya udah taruh situ aja deh.
Cantik. Masih ingat abang nggak?
Yang itu, yang waktu Neng ngasih tisu waktu yang lalu.
Ini abang kemari mau ngembaliin Tise.
Nggak usah, Bang, ambil aja.
Eh, ngapain kamu di situ?
Kalau kamu nggak beli apa-apa di sini, mendingan kamu pergi.
Oh, tenang Bu, saya kemari mau beli.
Mau beli lipstick? Iya.
Oh, buat istrinya ya bang ya? Mau warna apa?
Bukan, bukan, bukan buat untuk istri saya.
Buat ibu saya.
Ya udah Nin, kamu layanin ya. Ya.
Neng, sebenarnya abang kemari bukan karena Tisna.
Eh, lu kalau berhenti kasih aba-aba.
Mau ketemu Neng yang cantik.
Aduh, kemarin-kemarin ular sagu.
Sekarang boncil botalicing.
Tau ganggu beta pung isi hati lagi.
Pengen ketemu lagi.
Cabut, cabut, cabut, cabut.
Kamu itu ngapain mau ngusir calon pembeli saya?
Dia itu mau beli lipstick buat ibunya.
Masih percaya sama Boncil.
Buat licin kayak begini.
Ini orang nggak benar, Bu.
Usir aja dah.
Sembarangan aja kalian ngomong.
Eh, gua ke sini mau beli lipstick buat ibu gua.
Kalau nggak percaya, tanya aja nih ibu.
Tuh kan, kamu denger kan?
Mendingan kamu pergi dari sini.
Kalau enggak saya laporkan emak.
Aduh, ampun. Jangan, jangan, jangan, Bu.
Sekarang kita pergi, Bu.
Ya udah cepet mau pergi.
Kamu benar beli kan?
Iya, saya mau beli, Bu.
Terserah Neng deh.
Kayaknya sih warna merah nih.
Yaudah, merah aja ya.

Ribu aja kembaliannya ambil buat Neng.
itu ngitung pengenalan
Ya.
ya neng cantik
Ya.
Cantik.
Dah.
Gue lagi nyari gorengan.
Tengah hari bolong begini ngomongin gorengan.
Siapa yang buka, iman gue nggak gentar cuma gara-gara gorengan.
Lo mau tau nggak?
Gue mau ngasih si nenek itu buat bukaan.
Baru mau bilang. Telat tuh. Assalamualaikum, Nek. Salam. Ini ada gorengan buat nenek ntar buka. Alhamdulillah.
Ada yang bagi gorengan, alhamdulillah. Mana udah buka puasa, nak. Makasih banyak ya, nak. Sama-sama, Nek.
Nenek sehat terus ya, Nek. Amin. Berkat doa anak-anak, nenek sehat. Amin. Makasih banyak kena. Sama-sama, Nek. Assalamualaikum. Salam.
Sok bayangkan di mana anak-anak ngebiarin si nenek, si emaknya itu sendirian, lemah, sakit.
Nggak habis pikir otak anaknya di mana? Otaknya di mana?
Jangan sampai gue begitu sama emak gue. Nauzubillah min dzalik, jangan sampai. Ya Allah.
Ih, lu kan tahu gue juga ngelantarin ibu gua. Maksud lu apa sih lu ngomong begitu?
iiih gue gak nyindir lo enggak seriusan deh gak nganggol nyindir lo enggak oke

Dagangannya.

Oke.
Cari jodoh akhirnya dapat juga.
Cari jodoh akhirnya dapat juga.
Cari jodoh.
Akhirnya dapat juga.

Ini boncil nih, beta harus kasih pelajaran buat dia nih. Botak licin nih. Beta musti hantam dia nih.
Dia tahu ganggu beta punya nona rambut lurus lagi, Nona Nina.
Hah, aduh, ana ini macam-macam e. Belum pernah di.
Pasti ada apa-apa ini, Pleng. Bisa jadi nih, Pleng, dia pengen kuasain pasar genjing lewat Nina, Pleng.
Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Ya Allah yang Maha Pengampun.
Ampunilah dosa-dosa saya, ya Allah.
Ya Allah, ya Tuhan.
Hamba menyesal telah menyia-nyiakan ibu hamba, ya Allah.
Ovi, ibu bisa menjelaskan semuanya.
Waktu itu ibu.
Ibu nggak perlu jelasin apa-apa ke saya.
Saya banyak urusan.
Saya ke dalam dulu. Ovi. Maaf.
Sudah siapin. Kamu harus keluar. Tapi Ovi, dengar dulu penjelasan Ibu.